Itu orang yang kita mau todong, tapi diam saja, bukan?
Dia masih stres nggak ya?
Masih kayaknya mah.
Berarti belum bisa ditodong.
Belum, biarin aja dia lewat.
Kosong, cuma ada KTP aja.
Temennya si Teteh Jilbab bukan?
Yang uangnya nggak banyak, HP-nya juga butut.
Dia pasti GR, dikira kita mau nodong dia.
Padahal kita cuma ngomongin dia aja.
Waktu itu Kak Ubed kecewa.
Ubed selama ini merasa kamu memberi harapan.
Kamu bakal mau sama dia.
Aku yang salah.
Kak Ubed gak salah.
Kak Ubed gak ngerebut aku dari bos saeb.
Aku emang gak mau lagi ikut bos saeb.
Tadinya malahan aku udah gak mau nyopet lagi.
Terus ketemu Kak Ubed.
Masih mau belajar nyopet enggak?
Menurut Kak Ubed gimana?
Saya sendiri sebetulnya udah berhenti jadi copet.
Udah lama berhenti jadi copet.
Dibujuk terus sama Saeb buat bergabung lagi.
Saya mau bergabung juga.
Sebetulnya bukan karena mau jadi copet lagi.
Ih, bikin penasaran aja.
Nggak usah penasaran.
Karena kamu mau belajar jadi copet.
Perlu orang yang mau ngajarin.
Terus kalau aku belajar nyopetnya nggak jadi?
Cari alasan lain buat ketemu kamu.
Kamu gak perlu terlalu khawatir.
Dia pernah kecewa kayak gini.
Kecewa sama Dewi.
Tapi akhirnya biasa lagi.
Dulu Kak Ubed suka sama Dewi.
Mau sama Dewi.
Tapi Dewinya nggak mau.
Dia bisa ngelupain Dewi karena ada kamu.
Mudah-mudahan Kak Ubed juga bisa ngelupain aku karena ada yang lain.
Mudah-mudahan doa kamu terkabul.
Kalau cuma mau ketemu aja mah.
Gak usah pakai alasan juga gak apa-apa.
Terima kasih. Iya.
Sama-sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Salam.
Itu orang yang kita mau todong.
Tapi diam saja bukan?
Dia masih stres nggak ya?
Masih kayaknya mah.
Berarti belum bisa ditodong.
Biarin aja dia lewat.
Dia minta makan.
Dia orang stres.
Kalau nggak dikasih dia pasti ngamuk.
Tinggal 5.000.
Siapa tahu nanti kita dapat lebih dari itu.
Minta dikenalin ke kamu.
Kan saya udah bilang ke kamu.
Iya, saya juga cuma ngasih tahu aja.
Lagi di jalan.
Tadinya mau ngembaliin dompet orang lain yang hilang.
Terus ditemuin anak saya.
Tapi sekarang dompetnya nggak ada.
Ini kayak dompet yang tadi kita copet.
Kita ambil uangnya terus kita buang.
Dompet mah banyak yang sama.
Udah buang aja.
Dompetnya udah dikembaliin apa belum?
Apa enggak ya? Bakal ngerti apa enggak ya? Terus.
Saya juga sekarang penasaran. Dompet itu sebetulnya.
Mau apa lagi?
Mungkin yang 5.000 tadi kurang.
Itu dompet, masa kamu nggak tahu?
Dompetnya sudah datang sendiri.
Nggak datang sendiri.
Diantar sama orang stres itu.
Udah, jangan banyak omong.
Uangnya ada berapa?
Orang stres itu mungkin cuma mau ngasih dompet.
Bukan mau ngasih uang.
Kita nggak perlu KTP ini.
Kita di sini nggak dapat korban.
Kita cari tempat lain aja.
Kita pulang aja.
Kita belum dapat uang.
Tapi saya sudah lapar.
Oke kalau gitu, Mak.
Aku punya ide.
Jadi nggak naik angkotnya, Teh?
Suami kamu kan copet.
Kalau dompet yang mau kamu kembaliin.
Sudah dua kali kita kebetulan ketemu di angkot.
Saya nggak tahu dia masih jadi copet atau enggak.
Biarpun dia udah gak jadi copet.
Dia bisa menghubungi teman-temannya.
Mereka pasti nggak butuh dompet kosong.
Yaudah, nanti saya coba.
Kamu masih suka nyopet nggak?
Kamu bakal percaya apa enggak kalau saya jawab?
Saya udah gak jadi copet lagi.
Jawabnya yang bener.
Biar nggak bener.
Tetap aja saya jawab enggak.
Gak usah berdebat.
Kamu mau percaya atau enggak?
Sekarang apa maksud dan tujuan kamu nelpon saya?
Kalau mau nanya saya punya uang buat makan anak anak.
Buat jajan anak anak.
Buat sekolah anak anak.
Saya belum punya uang.
Tadi masih di tempat tadi.
Kamu dari mana? Nyopet?
Tapi tadi di jalan saya nemu dompet.
Tapi pas turun dari angkot.
Dompetnya udah nggak ada lagi.
Nggak tahu dompetnya ke mana.
Tadi saya, Sasa sama Sisi nemu dompet kosong.
Minta saya ngembaliin dompet itu ke yang punya.
Tadi saya nyari alamat yang ada di KTP.
Tapi belum juga sampai.
Tanya teman-teman kamu yang suka nyopet juga.
Kalau ada yang dapat dompet itu.
Tolong kembalikan ke saya.
Atau langsung ke yang punya.
Warna dompetnya merah.
Di dalamnya ada KTP atas nama Komariah.